Selamat malam, Jawa Tengah adalah salah satu provinsi yang secara politik selalu diperhitungkan.
Dan tahun ini provinsi berpenduduk lebih dari 35 juta jiwa menggelar pemilihan kepala daerahnya.
Salah satu nama yang sudah resmi akan bertarung di pentas demokrasi ini adalah calon petahana Ganjar Pranowo.
Ini adalah nama yang cukup populis dari partai yang saat ini berkuasa, PDI Perjuangan.
Bahkan dalam sejumlah survei, popularitas dan elektabilitasnya sementara ini begitu mendominasi.
Sejak awal Ganjar dinilai banyak pihak sebagai representasi kekuatan Joko Widodo menjelang Pilpres 2024.
Hal ini pula lah yang kemudian menghadirkan penantang dari kubu yang selama ini menyuarakan koreksi terhadap pemerintah yang berkuasa.
Mampukah sang petahana mempertahankan supremasi politiknya di Jawa Tengah?
Malam ini kami memulai memendalami kontestasi Jawa Tengah dengan menghadirkan calon gubernur nomor urut 1 Ganjar Pranowo.
Bersama saya Alvito Dinova Gintings, Anda menyaksikan AFD Now.

Selamat malam, Pak Gubernur.
Gimana suasana kebatinan di Jawa Tengah sekarang?
Hanya dua pasangan calon, orang kemudian menduga ini akan sama riuh rendahnya dengan pengalaman di Jakarta.
Hal yang sama juga kemudian dikhawatirkan terjadi di Jawa Timur.
Jawa Tengah bagaimana?
Banyak pengamat kemarin dari beberapa kali kita talk show ya di televisi.
Jawa Tengah kok adem ayem sih begitu.
Ya kita jaga memang.
Jangan sampai seperti yang lain, yang head to head selalu riuh rendah.
Kita mencoba menjaga yang di Jawa Tengah itu kita bikin pilkadanya itu menyenangkan.
Menyenangkan ini perlu dibangun.
Maka menurut saya suasana ini perlu dijaga.
Yang penting programnya disampaikan, cara komunikasinya benar, tidak nge-hoax, tidak fitnah.
Juga cukup bisa membangun demokrasi yang berkualitas lah.
Tapi hal itu kan ya sekarang di apa namanya pola sosialisasi demokrasi yang kini terjadi, sosialisasi di sosial media.
Itu kadang-kadang bahkan jadi utama ketimbang ketemu tatap muka dan lain sebagainya.
Mas Ganjar juga tokoh yang sangat memanfaatkan sosial media.
Ya.
Sampai sejauh ini kan kita juga melihat bagaimana ya walaupun nggak terlalu santer dan ingar-bingar ya.
Tapi isu yang kemudian menyerang dan lain sebagainya tetap ada di sosial media.
Apa yang dilakukan kalau itu terjadi?
Sama saja sebenarnya hampir semua isu pasti digoreng.
Dalam setiap kontestasi pilkada selalu hal-hal buruk akan muncul.
Bahkan tidak muncul pun dimuncul-munculin.
Bahkan ketika nggak ada pun ya difitnah-fitnahin.
Saya kira itu akan terjadi, tapi kita tidak boleh mengamini sebagai sebuah hal yang biasa.
Nah, sekarang bagaimana cara menjelaskan?
Untung masih.
untung mas fitri
untung mas fitri
Saya sudah terbiasa sejak menjadi gubernur dulu ya bersama dengan Pak Heru wakil saya.
Kita biasa mendisclose informasi.
Bahkan di timeline Twitter saya bisa dilihat, Facebook, Instagram saya bisa dilihat.
Maka semuanya akan bisa melihat.
Ya kalau mau diprotes, protes saja.
Ada kok yang tidak sempurna.
Tapi ada loh evidence base yang bisa kita berikan sehingga masyarakat bisa mengklarifikasi.
Mengkonfirmasi hanya membaca dengan.
Nah, itu yang kita coba membangun sebuah tradisi yang terbuka sehingga masyarakat bisa mengerti.
Persisnya apa sih yang dikerjakan oleh Ganjar.
Maka saya bilang, Pak Ganjar sudah mengerjakan apa?
Orang itu kalau bicara di Instagram itu menyenangkan dan biasanya bahagia.
Begitu ke Facebook, mulai ada yang agak nakal-nakal dikit.
Mas Ganjar sekarang nge-vlog dong dengan apa mereka kelompok masyarakat.
Nah, ternyata itu bisa dimanfaatkan.
Maka satu sisi dunia lain kita manfaatkan.
Dunia real pun kita kerjakan.
Mas Ganjar ini kan bersama Gus Yassin itu didukung oleh lima partai.
Ada banyak partai.
Sementara Pak Sudirman dan.
Mbak Ida didukung oleh sisa partai yang lain.
Yang menarik di sana itu ada koalisi yang.
Adalah koalisi yang kemudian melibatkan PKB.
Sebelumnya kan PKB selalu dekat dengan PDI Perjuangan.
Terutama di pusat.
Kalau kita bicara di pilkada kan realitasnya tentu saja berbeda.
Ada nggak pengaruhnya itu?
Tapi kalau kemarin kita melihat survei terakhir dari Kompas ya.
Dari partai pun pilihannya macam-macam.
Bahkan beberapa partai yang tidak mendukung saya pun ternyata anggotanya ada yang mendukung saya.
Dan itu biasa saja kan, biasa.
Dulu sebenarnya saya hampir dengan PKB.
Tapi karena tidak ketemu.
Maka kemudian kekuatan lain yang sudah terlanjur mendukung dari awal.
Nah, nama-nama itulah kemudian akhirnya memunculkan Gus Yasin ini.
Dan Gus Yasin memang.
Teman saya lama, dia di DPRD.
Jadi Gus Yassin ini bukan pilihannya Mas Ganjar?
Gus Yasin ini bukan pilihan Mas Ganjar dari awal.
Karena sebenarnya saya diminta untuk memilih dan saya sampaikan bahwa.
Kalau ini antar partai koalisi sudah berembuk.
Silahkan dipilih saja yang terbaik.
Maka memang agak Siti Nurbaya ini perkawinannya.
Dengan Gus Yasin saya dekat.
Dengan ayahandanya, Mbah Maimun.
Saya jauh lebih dekat.
Karena saya berkomunikasi dengan beliau sangat intens.
Nggak ada masalah.
Tapi kan kita selalu tahu ya bahwa yang namanya kawin paksa itu bisa berakhir.
Bisa berakhir harmonis.
Itu yang kita lihat dengan pasangan Mas Ganjar sekarang dengan Pak Heru.
Tapi banyak juga, lebih banyak bahkan yang putus di tengah jalan.
Apa yang menjadi kunci sehingga kolaborasi ini, perkawinan ini bisa langgeng?
Kalau pada akhirnya pasangan nomor urut 1 menang.
Pengalaman saya dengan Pak Heru, menurut saya belajar dari beliau yang luar biasa.
Pak Heru lebih senior dibanding saya.
Dia birokrat tulen.
Maka dalam segala pengambil keputusan sering kali saya bertanya dulu kepada beliau justru.
Maka cara pembagian kekuasaan yang sudah diatur oleh undang-undang itu.
Kita terjemahkan dengan proses yang bergandengan bersama.
Maka saya punya pengalaman dengan Pak Heru ini.
Kita ingin tentukan kepala dinas.
Maka biasanya setelah proses seleksi terbuka semuanya selesai.
Hasil diberikan kepada saya, kita harus memilih dari sekian kandidat.
Saya tanya dulu.
Pak Wakil, menurut Anda yang mana?
Biasanya orang Jawa ini agak sedikit beda.
Saya ikut saja, terserah.
Tapi saya minta, pengalaman saya dengan Pak Heru umpama.
Pak Heru pertimbangannya apa?
Beliau kasih karena beliau profesional.
Silahkan Pak Gubernur yang putuskan.
Nah, tradisi ini mau kita bawa ulang.
Sebenarnya evidence base juga ini bisa diberikan pada Gus Yasin.
Pernah ada pertanyaan kepada saya.
Mas Ganjar, nanti Gor Yasin tidak dimanfaatkan.
Ada mungkin ketakutan-ketakutan para pendukungnya seperti itu.
Pernah nggak Anda mendengar saya berkelahi rebutan?
Macam-macam, diem-dieman, nggak mau bicara sama Pak Heru wakil saya.
Nggak pernah kan?
Nah, silakan itu dilihat.
Maka itu track record yang Anda bisa pegang.
Sehingga nanti komitmen ini bisa kita lanjutkan.
Dan ini bisa dijadikan tradisi.
Walaupun Heru bukan Yasin.
Yasin bukan Heru.
Pasti akan ada.
Kalau kita katakan di awal.
Maka komitmen itu akan kita pegang bersama-sama.
Tapi saya orang yang meyakini.
Selama kami hari ini berputar-putar, berkeliling, berdiskusi dengan Gus Yasin.
Kayaknya Gus Yasin tipenya sama.
Ya tipe-tipe orang Jawa ya.
Ketika sudah berkomitmen, sudah mengerti, menjaga perasaan.
Yang bubar di tengah jalan orang Jawa juga banyak, Mas.
Makanya ketika kemudian dia menyampaikan itu.
Kalau komitmennya diingkari kan tidak.
Apa sih kekuasaan yang mau dicari?
Apa sih advantage yang mau didapat gitu loh.
Nah, kalau itu komitmennya dipegang, oke.
Boleh nggak gimana sih prosesnya Gus Yasin ini kemudian jadi pilihan?
Ada beberapa alternatif.
Alternatifnya nggak banyak.
Sebenarnya memang waktu itu setelah kita diskusi panjang.
Ada nama yang disebut, terus kemudian saya ditanya.
Kira-kira kalau dengan ini seperti ini kamu mau nggak?
Oke ya, deal deal, kamu komunikasi.
Saya komunikasi intens.
Tapi beliau sampaikan bahwa.
Aduh, Bu Nyai nggak setuju.
Kakak saya nggak setuju.
Baik, kalau begitu bagaimana?
Terus saya disodorkan pada pilihan-pilihan yang.
Waduh, kalau ini saya butuh energi yang lebih gede sebenarnya.
Nanti biar bisa terbawa tanpa mengurangi rasa hormat.
Bagaimana kalau saya pilih ini?
Ketika kemudian tidak terjadi.
Maka komunikasilah antar partai.
Mana yang duluan?
PKB tidak bergabung dengan pasangan Ganjar.
Siapa pun itu pasangannya.
Atau kemudian Yasin masuk duluan, kemudian PKB keluar?